Aksi karyawan minimarket menghalau pencuri terekam CCTV. Pelaku membawa kabur uang 67 juta rupiah yang disimpan di dalam brankas.
Dalam rekaman CCTV terlihat pelaku yang keluar dari minimarket langsung dikejar oleh seorang karyawan perempuan.
Keduanya sempat terlibat saling tarik-menarik sehingga karyawan minimarket jatuh terpental.
Pelaku kemudian kabur membawa uang 67 juta rupiah.
Dalam aksinya, pelaku membawa senjata api untuk mengancam karyawan.
Tarik menarik antara karyawati dengan pelaku yang mengendarai motor tersebut.
Namun karena mungkin perempuan, mereka melarikan diri langsung ke arah kota.